Saya minta kamu pergi deh. Kamu pergi dari sini. Emangnya kamu pikir cuma ibu kamu aja yang bisa memperlakukan orang seenaknya? Hah? Ini ada apa, Bu? Bu, Andre ke sini cuma nanya.
Satria. Ibu nggak peduli. Pokoknya ibu nggak sudi ngeliat dia ada di sini. Dasar orang-orang nggak tahu. Alhamdulillah. Akhirnya aku menemukan tempat yang lumayan nyaman.
Lebih baik malam ini aku istirahat di sini aja.
Padahal tadi aku bohong sama Dewi.
Padahal aku nggak punya uang.
Kalau aku pengen cari tempat kos-kosan.
Andre, duduk, Dre. Wih.
Sebenarnya aku ke sini mau nanya Satria.
Mama bilang sama aku kalau Satria itu pergi dari rumah.
Pasti marahin sama nenek.
Iya, emang tadi Satria ke sini.
Tapi baru aja pergi.
Wi, siapa?
Berani-beraninya kamu nginjakin kaki kamu ke sini.
Saya minta kamu pergi deh.
Kamu pergi dari sini.
Cuma ibu kamu aja yang bisa memperlakukan orang seenaknya.
Ini ada apa,
Bu, Andre ke sini cuma nanya tentang Satria.
Ibu nggak peduli.
Pokoknya ibu nggak sudi ngeliat dia ada di sini.
Dasar orang-orang nggak tahu terima kasih.
Kamu pergi sekarang dari sini.
Bu, emang saya salah apa, Bu?
Saya nggak tahu apa-apa.
saya kesini mau ketemu dewi
Nanya soal Satria aja.
Saya minta kamu pergi.
Ibu, Bu tenang, Bu.
Ingat penyakit, Bu, tenang.
Bu, kalau emang ibu saya punya salah.
Cuma saya sendiri nggak tahu apa-apa, Bu.
Kamu tanya aja sama ibu kamu yang sombong itu.
Udah deh, sekarang kamu pergi.
Saya minta pergi.
Udah, Bu, tenang, Bu.
Saya minta kamu pergi sekarang.
Jangan sampai saya teriak pergi.
Ibu jangan marah-marah dong, Bu.
Ingat penyakit, Bu.
Kan yang rugi ibu sendiri. Aduh, Bu.
Ya gimana ibu nggak marah?
Tadi sore ibunya menghina kita.
Eh, tiba-tiba anaknya datang.
Gimana ibu nggak emosi?
Tapi Andre kan nggak salah apa-apa.
Dia kan nggak tahu apa-apa.
Lagian, itu kan haknya Tante Tanti.
Kalau dia lebih senang anaknya bergaul dengan siapa.
Dia punya hak.
Kita nggak boleh marah.
Kita punya harga diri.
Bukannya Dewi nggak punya harga diri, Bu.
Dewi cuma beranggapan bahwa tante Tanti itu nggak salah.
Dia punya hak.
Dan kita nggak boleh marah.
Wi, udah deh.
Ibu nggak mau dengar alasan kamu.
Ibu tahu kenapa?
Kamu itu masih aja ngebelain mereka.
Karena kamu masih mengharapkan Andre, kan?
Kamu cinta kan sama dia?
Ibu Tanti itu menghina kamu.
Kamu tuh bener-bener gak tau malu ya, Wi.
Kamu pikirin yang bener.
Percuma aja ibu belain kamu mati-matian.
Mereka udah salah.
Masih aja kamu bela.
Dan ingat ya, Wi ya.
Kalau kamu masih aja dekat sama Andre.
Ibu nggak mau ngakuin kamu sebagai anak.
Ketemu sama Satria?
Satria nggak ada.
Dia sempat ke sana, cuman pulang lagi.
aduh aku kemarah sih
Cuma ibu kamu aja yang bisa memperlakukan orang seenaknya.
Ini ada apa, Bu?
Dasar orang-orang nggak tahu terima kasih.
Kamu pergi sekarang dari sini.
Bu, kalau emang ibu saya punya salah, tolong maafin dia.
Cuma saya sendiri nggak tahu apa-apa, Bu.
Kamu tanya aja sama ibu kamu yang sombong itu.
Sebenarnya ada apa?
Antara mama sama ibunya Dewi.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Gak mungkin gak ada apa-apanya, Ma.
Begitu Ibu Dewi melihat aku tadi, dia langsung usir aku.
Dan dia menyebutkan nama mama di situ.
Mama kenapa sama dia?
Gak ada apa-apa, Mama hanya minta.
sama ibunya dewi untuk
Sama ibunya Dewi untuk.
Bilang ke Dewi supaya nggak deket-deket lagi sama kamu.
Gak salah kan?
Itu salah, Ma.
Karena Mama nggak kasih alasan kenapa aku harus menjauh dari Dewi.
Ibu Dewi tadi marah-marah sama aku, Ma.
Dan dia membawa nama Mama.
Ada yang Mama sembunyiin dari aku.
Dan aku nggak tahu.
Mama selama ini berubah, Ma.
Sama Dewi mama berubah.
Mama berbuat kasar sama dia.
Sekarang ada apa, Ma?
Ma, tolong jawab aku jujur.
Gak ada apa-apa.
Aku kecewa sama mama.
Aku gak nyangka mama itu berbohong sama aku.
Mama nyembunyiin semuanya dari aku, padahal aku anaknya.
Lama.
Ibu mau ke pasar ya?
Biar Dewi aja, Ibu istirahat di rumah.
Gak usah. Ibu malah pusing kalau di rumah terus.
Ya udah, biar Dewi temenin ya.
Gak usah, Wi.
Ibu sendiri aja daripada ditemenin sama kamu.
Ibu, ibu kok batuk-batuk lagi?
Penyakit ibu kambuh ya?
Ibu minum obat dulu ya.
Gak usah, Wi.
Nggak usah Ibu minum obat.
Syukur-syukur ibu lebih cepat mati.
Biar ibu nggak sakit hati ngeliat kamu dihina orang terus.
Gak usah, Wi.
Gak usah Ibu minum obat.
Syukur-syukur ibu lebih cepat mati.
Biar ibu nggak sakit hati ngeliat kamu dihina orang terus.
Masya Allah, Sat.
Warung kita, Sat.
Warung kita kenapa, Wi?
Jangan-jangan ini orang suruhannya Wi.
Kenapa cobaan ini nggak ada berhenti-berhentinya aku alamin sih?
Aku memang salah apa sih sama nenek?
Ya udahlah, Sat.
Usaha jamu ini kita rintis dari bawah, Wi.
Aku sedih aja kalau ini hancur begitu aja, Wi.
aku gak mau
aku gak mau
Kamu juga berharap banyak dari usaha ini kan?